Sidang lanjutan perkara dugaan korupsi proyek Menara BTS Bakti Kominfo kembali digelar Selasa 5 September di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Ada 9 orang saksi dari pihak swasta yang dihadirkan selama persidangan.
Pemeriksaan dilakukan pada satu vendor yang terdiri dari PT Infrastruktur Bisnis Sejahtera, PT ZTE Indonesia, hingga subkontraktor PT Waradana Yusa Abadi atau WYA.
Vendor ini memenangkan proyek pengadaan menara BTS paket 4 dan 5 di Provinsi Papua.
Sebanyak 1.811 unit dengan nilai kontrak 4,4 triliun rupiah.
Selama jalannya persidangan, Ketua Majelis Hakim Fazal Henry merasa kesal dengan keterangan saksi Direktur Utama PT Infrastruktur Bisnis Sejahtera Makmur Johari. Penyedia. Bukan, Yang Mulia. Bukan. Bimbingan rohani Untuk sounding. Nah, itulah tahunya. Betul, betul yang
Hakim geram lantaran saat menjelaskan proses tender proyek pembangunan Menara BTS paket 4 dan 5 di Provinsi Papua.
Sudah di PQ lolos. Betul, Pak. Betul yang mulia. Lolos di PQ prakualifikasi kan.
Bukan tender, Pak. Betul, ya. Betul kan? Betul, ya. Jangan dibodoh-bodohi, kami tahu dulu kalau seperti itu. Betul ya. Gitu loh, Pak. Betul yang Kalau nggak ada pesaingnya berarti lenggang kangkung lah.
Konsorsium IBS tak ada lawan.